Maaf ya, Bu. Dinda nggak sengaja.
Ibu gak suka dengar kata itu.
Ibu nggak mau ya. Kamu lap nih sampai bersih.
Terus belinya bersihin sampai bersih.
Mau ibu marahin juga?
Sapu halaman sampai bersih.
Eh, Nak Dinda.
Lagi bersih-bersih rumah juga ya, Nak?
Tadi ada Kak Bella.
Kak Bella lagi pipis di kamar mandi.
Aku mau bantuin Kak Bella dulu.
Anak pinter ya.
Bisa bantu kakaknya.
Yuk nak ya. Udah ya.
Malah bengong kamu.
Ibu bilang sapu yang bersih.
awas ya kalau ibu sampai bersih ibu akan berbicara sama kak bella ya
Kalau ibu sampai lihat sampai nggak bersih,
Gak usah masuk rumah.
Rumah.
ibu mau masuk rumah
aku mau masuk rumah
aku mau masuk rumah
aku mau masuk rumah
Kira-kira ibunya kenapa begitu sama Dinda?
Gak.
gak tau kak
Kak.
Dari dulu Dinda selalu dimarahin sama ibu.
Bapak.
Kan.
Kakak-kakak Dinda gak boleh bantuin Dinda.
lalu dimarahin sama ibu
lalu dimarahin sama ibu
lalu dimarahin sama ibu
lalu dimarahin sama ibu
lalu dimarahin sama ibu
lalu dimarahin sama ibu

Ibu nyuruh adik kamu untuk bersih-bersih.
Ya biarin aja dia yang bersih-bersih.
Gak usah kalian bantu.
Awas ya, sampai ibu lihat kalian bantu adik kamu.
Ibu nggak akan segan-segan untuk menghukum kalian berdua.
Masuk udah, masuk.
Yang lagi asik sendirian.
Makan besar ya hari ini ya?
Itu kamar-kamar udah kamu rapiin semuanya?
Terus PR udah kamu kerjain?
Nggak ada PR, Bu.
Nggak ada PR.
Awas ya, Ibu periksa nanti.
Kamu lihat, minggu depan kan kamu mau persami.
Ibu udah beliin perlengkapan makanan buat kamu.
Piring sama gelasnya.
Makasih ya, Bu.
Ini piring sama gelasnya kamu simpan ya, Nak ya.
Ibu kan baru beli, Nak.
Tadi Ceria nggak sengaja.
Kamu ini kenapa sih? Hah?
Kamu mau cari perhatian sama ibu ya?
Kayak begini kelakuan kamu.
Dasar anak ceroboh kamu.
Dinda nggak sengaja.
Maaf, maaf terus sama ibu.
Ibu gak suka dengar kata itu.
Ibu gak mau ya.
Kamu lap nih sampai bersih.
Bersihin sampai bersih.
Jangan sampai ada sisa beling satu.
Gitu deh, Kak.
Gitu, Kak.
Uang saku buat kalian, ingat, selama 1 minggu.
Kalian atur uangnya ya.
Gak usah boros-boros, ibu gak suka.
Itu baju kamu kenapa begitu sih?
Nggak ada rapi-rapinya.
Ibu gak suka ya?
Sepatu kamu juga.
Kamu nih makin hari makin lelet tau nggak?
Disuruh kerjain apa pun juga nggak pernah bener.
Ibu gak suka.
Kok dikasih tahu aja.
Ya udah, Ibu berangkat duluan ya.
Kalian juga cepat berangkat, nanti ketelatan.
Ya udah, Ibu jalan.
Nanti kakak bagi uang jajan buat kamu ya.
Iya, kamu tenang aja.
Kak Ceria juga bakalan bagi buat kamu ya.
Makasih ya, Kak.
Yaudah yuk kita berangkat yuk.
Kenapa ibu bedain aku sih?
Aku udah kayak bukan anak.
Aja.
Ini sungguh menyakitkan.
Dan yang aku heran,
Aku sampai sekarang gak pernah tahu wajah ayah aku.
Dinda nggak pernah nanya sama ibu soal ayah.
Gak ada yang tahu soal.
kak bella sama kak celia
Kak Bella.
fester buat tif dan pak u comprende
Juga lupa wajahnya.
isturahat dalam budgeting andrew
detik pandi itu
Kok di sini nggak ada foto ayah ya?
Kak Ceria juga gak tahu.
Mungkin disimpan sama ibu.
Baru pulang, Kak?
Kak, kok di sini nggak ada foto ayah ya?
Iya, kita nggak punya foto ayah.
Tapi kakak tahu muka ayah kayak gimana?
Kak Fitri, ibu gak pernah sayang sama Dinda.
Capek kayak anak tiri.
Lebih baik Dinda pergi aja dari rumah.
Dinda, kalau kamu pergi dari rumah, semua orang sedih loh.
Terus sekolah kamu gimana coba?
Dinda harus ingat, surga itu ada di telapak kaki ibu.
Mungkin ibunya begitu.
Supaya kamu menjadi anak yang baik, yang kuat, yang mandiri.